Jakarta tidak menyurutkan minat masyarakat untuk berwisata. Kementerian Kesehatan telah
Merilis laporan trafik penggunaan aplikasi Peduli Lindungi di sejumlah tempat wisata dan
Rekreasi di Jakarta. Tercatat ada 10 tempat wisata yang paling banyak dikunjungi wisatawan.
pada periode 23 Januari hingga 6 Februari 2022. Dimulai dari posisi pertama, terdapat
Taman Impian Jaya Ancol, Jakarta Utara dengan jumlah kunjungan lebih dari 87.000. Kemudian
Taman Margasatwa Ragunan, Jakarta Selatan dengan jumlah hampir mencapai 30.000 pengunjung. Hingga
Taman Burung Jakarta Timur di posisi 10 dengan jumlah 809 pengunjung. Saat ini saya sedang berada
Di Taman Marga Satwa Ragunan yang menduduki peringkat kedua dari 10 tempat wisata di Jakarta.
Yang paling banyak dikunjungi wisatawan menurut Traffic Peduli Lindungi. Tentunya besarnya minat.
Berwisata di tengah tingginya angka COVID-19 perlu diiringi dengan peningkatan aturan prokes dari pihak.
Pengelola, juga kesadaran.
Dari pihak wisatawan untuk menerapkan protokol kesehatan. Menurut Kepala Humas Taman Margasatwa
Ragunan Wahyudi Bambang, meski masuk peringkat 2, namun tren jumlah pengunjung terus menurun dan
Jumlahnya berada di batas aman. Jumlah pengunjung dibatasi 25% atau 15.000. Namun pada akhir
Pekan lalu hingga hari ini, jumlah pengunjung tak lebih dari 10.000. Pihak pengelola juga memperketat
Aturan prokes, mulai dari syarat pengunjung yang kini wajib vaksin minimal dosis 2.
Anak usia 6 hingga 12 tahun vaksin minimal dosis 1, pembatasan jam operasional sampai jam 14.30 hingga
Wajib membeli tiket via website sebelum hari H.
masih ijinkan pengunjung vaksin dosis satu ya tapi untuk saat ini setelah merebaknya omikron harus

Merebak, kita masih izinkan pengunjung vaksin dosis 1 ya. Tapi untuk saat ini setelah merebaknya Omikron harus syaratnya dosis 2 sudah ya. Jadi kalau walaupun sudah vaksin tapi dosis 1, pengunjung tetap kita
Tolak ya.
Terus syarat-syarat pendaftaran secara online itu masih berlaku.
Diberlakukan juga ganjil genap untuk kendaraan juga masih berjalan ya.
Pengawasan juga terus dijalankan melalui petugas yang berjaga.
Dan berpatroli di area.
Pengunjung di Taman Margasatwa Ragunan, Jakarta Selatan.
Nampak ramai namun tetap kondusif.
Seperti pelaksanaan prokes menjaga jarak aman.
Dan mencuci tangan di wastafel yang sudah disediakan.
Salah satu wisatawan, Sarah, mengaku rutin berkunjung ke Ragunan.
Bersama keluarga sambil bersepeda untuk menikmati pemandangan satwa.
Dan rimbunnya pepohonan.
Menurutnya, aturan prokes dan pelaksanaannya.
Sudah cukup membuatnya merasa aman berwisata di sini.
Dan protokol kesehatannya dijaga gitu.
Jadi petugasnya selalu mengingatkan kita untuk tetap pakai masker.
Terus tempat cuci tangan di mana-mana ada, sabunnya ada.
Kamar mandinya bersih.
Semua juga udah punya kesadaran masing-masing sih.
Dari pengunjungnya juga untuk jaga protokol kesehatan.
Jadi kayak sering-sering cuci tangannya tuh saya lihat juga sering cuci tangan.
Terus ini masker juga tetap on gitu.
Diharapkan tidak hanya aturan prokes dari pengelola,
Namun kesadaran wisatawan juga terus ditingkatkan.
Agar dapat membantu memutus mata rantai COVID-19.